Ya, tentu sudah selesai.
Besok akan diadakan acara pembubaran timnas.
Pertanyaan soal pertemuan kemarin saya kira tidak perlu dijawab.
Sudah cetha welo-welo masih ditanyakan.
Jelas terpampang gitu masih ditanyakan lagi.
Sudah jelas beritanya sudah.
Barang cetha welo-welo masih ditanyakan.